Kementerian Keuangan memastikan tarif maksimal baru bea keluar ekspor konsentrat mineral dan barang tambang.
Menurut Kepala Badan Kebijakan Fiskal, Sauhasil, tarif tersebut dibebankan untuk RAW atau belum sama sekali melakukan pembangunan smelter.
Perusahaan tersebut akan dikenai tarif bea keluar tertinggi.
Ton batuan andesit yang mengandung emas per hari. Suahasil juga menambahkan tujuan diberlakukannya tarif maksimal tersebut adalah memberi insentif pada percepatan pembangunan fasilitas pemurnian mineral atau barang tambang. Setiap ton bisa menghasilkan 6 gram emas. Selain emas, tambang ini juga menghasilkan perak. Bisnis.